Usai berburu sapi bersama Danyon D. Brimob Wamena Polda Papua,
Bribda Diego Rumaropen tewas oleh orang tak dikenal pada Sabtu 18 Juni 2022 kemarin.
Di distrik Napua, Kabupaten Jayawijaya, Papua.
Dua pucuk senjata bersama sejumlah amunisi pun hilang.
Seorang personil Brimopolda Papua dari Batalion D Wamena tewas oleh orang tak dikenal.
Setelah bersama Komandan Yonde AKP Rustam berburu di Distrik Napua, Kabupaten Jayawijaya.
Dua senjata api dan sejumlah amunisi hilang saat kejadian sekitar pukul 17 waktu Indonesia Timur pada Sabtu kemarin.
Jenazah almarhum saat itu juga langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Wamena.
Akibat kejadian tersebut, Polda Papua langsung mengirim personil ke lokasi kejadian pada Minggu pagi.
Saya selaku Kapolda tentunya akan mengambil langkah.
Langkah tegas dengan kejadian ini.
Kami berharap evaluasi itu juga untuk kita mengingatkan semua jajaran dengan hilangnya dua pucuk ini.
Untuk tidak boleh terulang lagi di waktu-waktu yang akan datang.